Transisi energi telah menjadi tren perkembangan sektor energi di masa mendatang.
Untuk mencapai emisi net zero pada 2060.
BUMN Kelistrikan PT PLN Persero melakukan upaya luar biasa.
Untuk mereduksi emisi 98 juta ton CO2 di tahun 2030.
Dari hulu ke hilir melalui penggunaan energi baru terbarukan.
Berupaya mereduksi emisi sebesar 98 juta ton CO2 di tahun 2030. Hal itu diungkapkan Adi Lukmaso, Direktur Manajemen Pembangkitan PLN, dalam Outlook Sektor ESDM 2023 di Jakarta 13 Desember 2022. PLN telah
Mengurangi kapasitas pembangkit berbasis batubara atau PLTU hingga 13.000 MW yang akan mereduksi emisi sekitar 40 juta CO2 metrik ton hingga tahun 2030.
Dengan kata lain, total sampai dengan 2030 ada 6,7 gigawatt PLTU yang tidak dioperasikan lagi.
Ada juga program dedieselisasi PLN untuk daerah tertinggal.
Terdepan dan terluar yang sebelumnya bergantung dengan diesel.
Kemudian diganti dengan tenaga surya mikrohidro atau bayu.
Sebagai gantinya disesuaikan dengan sumber daya setempat.
PLN juga mendorong penggunaan biomasa sebagai co-firing.
Pada PLTU PLN di 52 lokasi sampai tahun 2025.
Semua upaya ini untuk mempercepat transformasi dari pembangkitan.
Yang berbasis pada fosil ke energi baru terbarukan.
Perubahan ini perlukan waktu yang cukup luar biasa.
Kita perlu ada transisi.
Di sini kita lihat bahwasanya kita kaya dengan gas.
Sehingga ada transisi.
Gas itu kita utamakan bagaimana gas itu dapat divisualisasi.
Sambil menunggu pembangkit-pembangkit baru terbarukan ini beroperasi.
Karena pembangkit baru terbarukan seperti PLTA.
Itu merupakan waktu yang cukup lama untuk membangun.
Nah, sehingga ada transisi.
Isinya adalah perubahan dari PLTU kita ganti sebagian dengan gas.
Ya, Dr. Sikas.
Tak hanya di sisi hulu,
Di hilir, PLN giat menginformasikan kepada masyarakat.
Tentang layanan pengisian daya kendaraan listrik.
Dan untuk memanfaatkan rooftop solar.
PLN juga terlibat dalam sistem perdagangan emisi.
Dan penggunaan kredit karbon yang dapat membantu mengurangi emisi.
Untuk bagaimana di masa transisi energi ini.
Kita menuju kepada energi yang baru dan green.
Dan PLN akan memberdayakan seluruh sumber daya yang ada.
Baik itu SDM, potensial finansial, dan lain-lain.
Untuk mendorong, menciptakan, dan meningkatkan kemampuan PLN.
Dalam mencapai net zero emission di tahun 2060.
Dan tahap awal tahun 2025.
Energi yang ada dimiliki oleh Indonesia.
Seperti air, hidro atau panas bumi, dan juga bayu, angin, dan solar.
Komitmen PLN untuk mengimplementasikan transisi energi ini.
Mendapat apresiasi dari berbagai pihak.
Salah satunya Energy and Mining Editorial Society Award 2022.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasojo.
Mendapatkan penghargaan sebagai Best CEO Power Company.
PLN terus membangun kapabilitas dan teknologi baru.
Didukung oleh inovasi, pendanaan, dan kebijakan yang tepat sasaran.
Di masa depan.